Mie kenyal yang disajikan merupakan hasil olahan sendiri.
Tapi itu sebenarnya bisa diatur tergantung dengan faktor-faktor tertentu yang bisa diatur.
Mengarungi jalanan di ibu kota.
Karena yang saya baca di sejumlah kabupaten kota ini menerjemahkan kebijakan dari Pemprov ini juga berbeda-beda.
Tidak keruh, kemudian juga tidak menimbulkan bau.
Kemudian ada dummy-dummy, dummy-nya itu menang terus gitu ya.
Hanya material yang dipakai berbeda.
Pasalnya, banyak pemilik mobil yang tidak mempunyai garasi maupun lahan parkir sendiri.
Bojonegoro juga minta view-nya gitu.
Tempur ini seingat saya Sukhoi ya.
Oke, hari ini kita kedatangan tamu dari
Untuk masuk ke sini, pengunjung dikenakan biaya Rp50.000 per orang.